Berada di Dusun Plumbungan, Desa Sumbermulyo, Bambang Lipuro, Kabupaten Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Kampung satu ini sekilas agak berbeda dengan kampung lainnya.
Di halaman rumah warga, terdapat buah anggur yang bergelantungan hampir di setiap rumah.
Tak heran jika wilayah ini dikenal dengan Kampung Anggur.
Anggur yang ditanam di sini merupakan anggur jenis Ninel yang berasal dari Ukraina.
Pemilihan anggur jenis ninel ini karena selain perawatannya yang mudah, juga tahan di berbagai suhu cuaca.
Varietas anggur jenis ninel ini juga tak mengenal musim dan bisa berbuah setiap tahun.
Sejak digagas pada 2014 lalu, hingga saat ini hampir 85% masyarakat di Dusun Blumbungan menanam anggur di halaman rumahnya.
Salah satu inisiator Kampung Anggur, Rio Aditya mengatakan,
Selain untuk memasyarakatkan buah anggur di semua kalangan.
Ide awal mendirikan kampung anggur ini sekaligus untuk membantu meningkatkan perekonomian warga.
Kampung Anggur ini yang pertama tentunya bisa membawa dampak baik pada masyarakat.
Terutama yang pada menanam, paling tidak bisa untuk konsumsi di keluarganya sendiri.
Seandainya tidak, ya masih bisa dijual untuk orang lain, jadi bisa untuk menaikkan penghasilan masyarakat.
Anggur yang kita tanam ini jenis Ninel, asalnya dari Ukraina.
Kelebihannya anggurnya bentuknya nggak bulat, agak lonjong sedikit, rasanya manis.
Ditanamnya juga gampang, lebih mudah daripada anggur-anggur yang lain, bahkan dibanding dengan anggur lokal pun lebih mudah.
Selain bisa menikmati dan memetik anggur langsung dari pohonnya,
Bagi Anda yang tertarik ingin menanam pohon anggur, di sini juga menyediakan bibit pohon anggur yang bisa dibeli dengan harga Rp125.000.
Sementara untuk 1 kg buah anggur dapat dibeli dengan harga Cahyo.
Rp100.000. Setelah datang langsung, senang sih melihat tanaman ini.
Maksudnya satu rumah punya pohon anggur yang subur.
Ini kan mungkin karena kena panas atau mungkin tanpa pestisida jadinya kan kurang, apa ya namanya, kurang kelihatan seger gitu ya. Beda sama yang berpestisida.
Ya senang aja sih, menarik.
Setelah merasakan gimana?
Buahnya sih beda.
Tadi rasanya manis dan seger.
Untuk menuju Kampung Anggur ini dapat ditempuh melalui perjalanan darat selama kurang lebih 40 menit dari pusat kota Yogyakarta.
Edo Nurgantara, Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.